Mau berhenti nangis, Gustaf. Kira-kira kenapa ya?
Belum berhenti nangis juga ya, Non?
Ini kali Non, gara-gara belum dikasih nama sama Nonila.
Dia sedih tuh pasti belum punya nama.
Udah ketemu belum?
Tolong di sini. Sedikit lagi tuh. Aduh, Mama, Mama. Ini harus gimana aku? Aduh, mules lagi, mules lagi. Ya. Oke. Ya, itu kepalanya kelihatan, Mama, kepalanya kelihatan. Oke. Aku, Mama.
Ngeden, begitu mulus kamu Ngeden yang paling kuat.
Pintar, iya, pintar. Oke.
Istirahat dulu, istirahat dulu.
Sabar, Andri. Sabar. Begitu.
Mules lagi, kamu siap-siap. Kamu.
Yaudah, sekarang kamu istirahat dulu ya.
Enggak, aku mau lihat anak kita sekarang.
Aku mau lihat anak kita sekarang.
Kamu di sini aja dulu.
Enggak, aku nggak apa-apa. Enggak, aku nggak apa-apa. Aku sehat.
Dokter bilang sama aku, kamu itu kehilangan banyak darah.
Kamu gak boleh maksain diri kamu sendiri.
Enggak, aku nggak apa-apa, Andre. Aku mau lihat bayi kita.
Nah, itu anak kalian dalam inkubator.
Dewi pengen ke sana, Andre.
Belum boleh, Dewi.
Kondisi dia masih lemah.
Makanya harus diinkubator.
Kita berdoa ya, semoga semuanya baik ya.
Cepat sembuh, cepat sehat.
Sekarang kamu jangan sedih.
Percaya sama Allah ya.
Allah pasti bantuin kita.
Tapi aku pengen lihat, Ndre.
Aku pengen deket sama bayi kita.
Suster, saya boleh masuk? Saya boleh melihat anak saya?
Maaf Ibu, ini ruangan steril, jadi nggak boleh masuk.
saya mohon suster sebentar aja

Sebentar aja.
Tolong taruh tasbih ini di atas bayi saya ya.
Ya Allah, jaga anakku ya Allah.
Kalau boleh aku meminta, jangan ambil dia dari aku.
Izinkan aku membesarkannya.
Ya Allah. Ibu, ya Allah.
Gimana keadaan kamu?
Kalau Dewi mah nggak apa-apa.
Bayinya baik-baik aja, cuma sekarang di inkubator, Bu.
Mama dalam keadaan
Sudah meninggal. Tapi kan buktinya.
Mama tetap merawat nenek.
Mama yakin banget kok pengadilan pasti.
Membebaskan Mama. Terus Mama pikir
Nenek akan membebaskan Mama begitu aja.
Pasti dari Dewi.
Sebentar ya, Ma.
Ada apa, Mai?
Maya mau kasih tahu.
Dewi udah ngelahirin.
Tapi keadaannya sekarang masih sangat lemah.
Masih di inkubator.
Mas Satria bantu doanya ya.
Soalnya kelihatannya Teh Dewi.
Sangat ketakutan kehilangan bayinya, Mas.
Aku pasti mendoakan Dewi dan anaknya.
Yaudah, Mas. Assalamualaikum.
Kepala. Ngapain bantu doa?
Selamat datang, Tuan Putri.
Kamu berhenti nangis, Gustaf.
Belum berhenti nangis juga ya, Non?
Gara-gara belum dikasih nama sama Nonila.
Dia sedih tuh pasti belum punya nama.
Udah ketemu belum?
Di dalam namanya.
Sudah ada kesedihan.
Tapi aku berharap dia gak akan pernah ngerasain kesedihan.
Di dalam hidupnya.
Tapi malah sebaliknya.
Dia akan terus merasa.
Pasti si Lara ini akan menjadi anak yang bahagia.
Ba. Gimana?
buat apa kamu tau
Dewi dan bayinya, Nek.
Buat apa kamu tahu? Terus kamu mau lapor sama mama kamu?
Biar dia bisa bikin macem-macem kan?
Ini semua bukan salahnya Satria, Ma.
Tapi dia belain orang yang salah.
Mamanya jahat, dia bela.
Terus mama maunya gimana?
Bagaimanapun juga Satria itu anaknya Indi.
Mama maunya Satria jadi anak.